Udah, berangkat pakai bismillah ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Apalagi Pak Ustadz? Tunggu, tunggu.
Ustadz itu Gini gini, sebentar ya. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan kepada
Pasrikiti segera masuk ke dalam ruangan guru sekarang juga. Sekali lagi panggilan kepada
Pasrikiti segera masuk ke dalam ruangan guru segera. Terima kasih. Sama-sama. Sama-sama.
Macem-macem kan mata pelajarannya, matematika lengkap di sini ada, listrik.
Itu masuknya mata pelajaran fisika. Oh iya, ada. Klik lagi fisika. Tuh. Nah, tuh fisika ada lagi pilihannya.
Listrik kan carinya kan? Iya. Nih ada listrik. Tuh keluar tuh video-video banyak tuh. Boleh saya pinjam? Oh, boleh dong.
Wih, aplikasi Ruang Guru bagus banget. Nah, daerah di sekitar.
Beranimasi, jadi kita gampang ngertinya. Bisa lihat video-video pelajarannya di sini. Bisa.
Lihat contoh-contoh soal. Semua kurikulum dari kurikulum SD sampai SMA ada di sini. Wah, Lengkap kan?
Tenan ya. Hanya pasti aplikasi ini mahal, Ustaz. Jangan khawatir, aplikasi ini jauh lebih murah daripada bayar bimbel biasa.
Kalau langganan aplikasi ini setahun itu sekitar 700 ribuan lah. Udah gitu bisa langganan per bulan.
Atau per semester. Jadi misalnya dihitung-hitung per hari, kalian cuma perlu bayar sekitar 2000.
Ingat, kalian cuman boleh buka aplikasi yang ini aja di handphone aneh. Ruang Guru, ya. Nggak.
Boleh buka aplikasi yang lain. Kelihatan nih, Kang. Tuh kan, ya kan? Tuh listriknya tuh. Medan listrik. Nah, kenapa Ustazah ngajak kalian untuk belajar di
Luar, supaya kalian bisa mengenal lebih jauh apa aja tanaman yang ada di pesantren kita ini. Menurut
Sahih Bukhari dan juga Muslim, perumpamaan seorang mukmin itu seperti batang tanaman yang tegak dan
Juga lentur. Ketika ada angin yang menerpanya, ia bisa menunduk dan juga bisa berdiri tegak tepat.
Saat waktunya tiba. Sedangkan perumpamaan seorang yang munafik itu seperti batang tanaman yang kaku.
Tidak akan ada yang bisa menerpanya hingga ia tercabut dengan sendirinya. Fahim tuh? Fahimna. Nah, tanaman.
Juga bisa berzikir seperti manusia. Kalau kayak gitu berarti daun juga punya mulut dong, Ustazah. Ah iya, betul itu, Ustazah.
Pasti daun itu juga punya mulut, tapi mulutnya tak cerewet macam mamalia.
Udah. Kalian tahu nggak, daun itu juga punya mulut yang
Disebut stoma. Jadi stomata itu fungsinya untuk bernafas, untuk mengeluarkan gas, dan juga untuk
Memproses makanan yang ada pada daun. Oh, pantesan aja ya Ustazah. Kalau kita itu lagi berdiri, terus
Berdirinya itu di bawah pohon, rasanya tuh adem gitu. Ternyata mulutnya lagi niupin kita.
Udah, semuanya jangan berisik.
Kalian bisa memulai untuk meneliti daun apa aja yang ada di sekitar pesantren kita. Dilihat bentuk.
Daunnya seperti apa? Terus ada stomatanya atau enggak? Terus pohonannya seperti apa? Fahim tuh? Fahimna. Ustazah.
Tinggal ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini nih daunnya. Apaan sih? Coba kita ke sini sini. Coba lihat daun ini, daun ini. Coba ini punya stomata nggak? Coba.
Ada, tapi kok pelan? Kencengan, kencengan. Ini.
Apaan sih Najwa? Itu mah kamu yang niup, bukan daunnya. Susah banget sih nyari stomata di daun. Terus.
Tahu kita kan punya laptop, kenapa gak kita nyari aja di situ daripada susah-susah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, sebenarnya begini, Ustadz ini lagi ada perlu.
Ada perlu apa, Ustadz? Siapa tahu kita bisa bantu.
Kalau boleh tempe.
Tapi sungguh sungguh sungguh sungguh sungguh juga Ustadz itu seneng banget kalau kalian semua ini bisa bantu Ustadz ya. Tapi tunggu, kalian semua ini lagi ada tugas nggak? Wah, enggak dong Pak Ustadz. Tugas kita udah selesai semua. Dari PR, hafalan, murojaah, tidur, habis, sampai mutolaah.
Alhamdulillah. Tapi bener ya, nggak ada yang bohong kan? Bener ya, kita anak anjing Ustaz.
Udah. Kalau begitu sekarang kalian semua ikut Ustadz masuk ke dalam, nanti biar Ustadz jelasin di
Dalam ya. Ayo. Sini anak-anak, ya masuk. Yuk, yuk, yuk. Ya, baik. Ya. Ya, anak-anak tolong dengarkan Ustaz sebentar ya.
Jadi begini, Ustadz ini punya tugas administrasi pesantren. Nah, Ustadz harus mengirimkan surat ini.
Ke kecamatan. Tapi sementara Ustadz masih banyak tugas yang lain tuh. Jadi Ustadz masih belum bisa.
Untuk ngirim surat ini. Kalau begitu Pak Ustadz, saya punya ide. Gimana kalau misalkan surat itu kita
Anterin aja ke kecamatan. Iya, Ustaz. Gimana? Kita anterin aja. Palingan 1 kilo. Iya, Ustaz, tenang aja.
Semua tugas Ustadz kepada kami. Kita berlima. Insya Allah semua tugas Ustadz akan lancar. Iya, itu namanya. Sungguh bener banget apa.
Tapi kalian yakin kalian bisa ya? Harus sampai lo surat ini. Insya Allah bisa. Insya Allah Ustaz. Baik ya, ya udah ini. Haikal.
Disimpan baik-baik, jangan sampai kenapa-napa suratnya ya.
Awas hati-hati. Ya udah, berangkat pakai bismillah ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Apalagi Pak Ustadz? Tunggu, tunggu.
Gini gini, sebentar ya. Oh. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan.
Kepada Pak Srikiti segera masuk ke dalam ruangan guru sekarang juga. Sekali lagi panggilan kepada Pak Srikiti segera masuk ke dalam ruangan guru segera. Terima kasih. Pas.
Sama-sama. Sama-sama. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Ustaz.

Saya. Iya betul, Pak Srikiti. Jadi begini, saya mau minta tolong sama Pak Srikiti.
Anterin anak-anak ini sampai di kecamatan.
Karena mereka punya tugas untuk mengantarkan surat pesantren ini sampai di kecamatan.
Baiklah kalau begitu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pokoknya yang masuk ke dalam kantor Pak Camat hanya satu orang.
Yaitu Sobri yang paling ganteng.
Kok begitu, Sob?
Nggak bisa lah.
Kan kita disuruh sama Ustadz Ridwan itu bareng-bareng.
Pasti masuknya bareng-bareng lah.
Nggak boleh sendirian.
Itu siang-siang ada lomba lari.
Mana?
Aku ditunjuk maling.
Aku malu.
Itu tadi malingnya ke sana.
Dua.
Yang tadi toh.
Yang itu yang lari kenceng tenan.
Oh, tak kirain peserta ASEAN.
Lagi latihan lari.
Kita maling toh.
Terus ada dua orang masuk rumah saya.
Katanya mau ngasih vaksin ke kucing saya.
Tentunya malah ngambil kucing saya.
Itu kucing warisan.
Siapa yang bantuin ya?
Aduh, pala saya nyelip.
jangan gencat begitu dong
Yang membantu orang lain.
Nanti di akhirat.
Kita akan dibantu oleh Allah.
Gimana kalau kita bantu mbak mbak itu?
Untuk mengambil kucingnya.
Tapi ntar dulu, Kal.
Kan kita harus ngasih itu suratnya Ustadz Ridwan.
Yang tentang administrasi.
Harus kasih ke kecamatan.
Tapi Ismail.
Kita bantu mbak-mbak itu dulu.
Baru kita kasih suratnya ke kecamatan.
Kita sudah putuskan.
Bantuin penculik itu kabur dari kucing.
Bantu ambil kucing itu dari maling.
Makasih.
Cepetan.
Pakai mobil lagi.
itu mana mak
Si Lukman asik-asikan ngobrol sama yang punya kucing.
Lah.
Kita harus ngejar pakai apa?
Penjahatnya udah kabur pakai mobil pasar kita.
Ini gara-gara Lukman sih lama.
Masa kita ngejarnya pakai jalan kaki sih?
Lah terus ini gimana kalau kita harus ngejar pakai apa nih?
Eh, gimana kalau kita naik odong-odong ini?
Sekarang kalian tunggu di sini.
Inces Lia mau ambil laptopnya, oke?
Harus tunggu di sini.
Pasti aja sih kalian itu harus Incis kasih tahu.
Jadi kalian itu tunggu di sini.
Supaya kalian tuh bisa jaga.

Hah, jadi kalau ada Butet, kalian tinggal kasih kode ke Princess.
Jadi kita nggak ketahuan.
Di ngerti-ngertiin aja ya.
Ya udah, sekarang Inces mau ambil laptopnya.
Nanti kita pakainya di kamar kalian aja.
Kok nggak ada?
Ini Butet, ini pasti.